Dea adalah salah satu penyintas COVID-19.
Bersama anaknya, ia terkonfirmasi positif virus corona setelah menjalani tes PCR beberapa waktu lalu.
Saat terpapar COVID-19, Dea merasakan beberapa gejala umum.
Ia dan buah hatinya juga sempat menjalani isolasi dan pemulihan di rumah sakit.
Kalau saya sampai matanya merah bengkak gitu ya, matanya bengkak, terus badannya pada sakit semua.
Kalau anak-anak enggak, cukup cuman panas aja.
Dan nggak flu juga sih, cuman badan sakit tenggorokan paling ya, nggak enak di tenggorokannya katanya dia bilang.
Gitu. Cuman itu juga cuman 2 hari, anak cuma panas sehari, terus sakit tenggorokan 2 harian gitu.
Raisa, anak sulung Dea, sempat merasakan gejala ringan saat terpapar virus corona.
Kemarin itu aku cuman panas, terus sakit tenggorokan sama nggak bisa cium bau.
Enggak sih, paling kalau panas itu cuma sehari.
Sebagai seorang ibu yang pernah dinyatakan positif COVID-19, Dea tidak pernah lengah menerapkan upaya preventif pada keluarganya.
Tak menyepelekan protokol kesehatan, ia pun tidak pernah absen memberikan vitamin tambahan kepada buah hatinya agar terhindar dari infeksi COVID-19 di kemudian hari.
Kalau anak-anak selalu ya, setiap pagi itu madu, saya selalu kasih madu, diselingin kalau pagi madu, kalau malam mau tidur baru vitamin C gitu kan ya.
Jadi ya seling-seling aja.
Laman Organisasi Kesehatan Dunia WHO menulis, gejala COVID-19 pada anak-anak dan remaja cenderung lebih ringan dibandingkan orang dewasa.
Gejala pada anak tidak sebanyak dan separah orang dewasa.
Meski demikian, laman resmi Ikatan Dokter Indonesia menulis data awal April lalu, angka kematian anak akibat COVID-19 di Indonesia saat ini adalah yang tertinggi di Asia Tenggara.
Dokter spesialis anak Andreas menyebut manifestasi klinis pada anak tergantung kondisi tubuh masing-masing.
Sebagai upaya meningkatkan kekebalan tubuh, anak harus mendapatkan asupan gizi seimbang, olahraga, dan memberi kesempatan anak untuk bermain.
Kekebalan tubuh itu berbeda setiap individu. Jadi setiap individu ini nggak bisa kita samaratakan anak A, anak B, anak C, anak D.
Semua ini berbeda. Yang penting kita menjaga kekebalan tubuhnya yang tadi.
Ada beberapa hal seperti makan makanan yang bergizi seimbang, ya kan, dikasih nutrisinya tepat.
Yang kedua, nanti kita berikan.
Yaitu olahraga yang cukup, istirahat yang cukup, dan yang pasti tadi dikasih kesempatan bermain jadi anaknya bahagia.
Otomatis nanti hormon kekebalan tubuhnya itu meningkat.
Pandemi belum reda, ancaman COVID-19 masih ada di sekitar kita.
Tidak dipandang sebelah mata, namun harus tetap waspada karena virus mematikan ini dapat menerpa siapa saja, termasuk kita dan buah hati kita.
Indrayani Laksmi, Angga Cita Kesuma, Bekasi, Jawa Barat.